Mau kasih kabar Dede sudah ketemu.
Ketemu di mana, Kang?
Oh, ya udah kalau gitu nanti saya kasih tahu ke Mas Suha dan ke yang lainnya ya, Kang.
Ya sudah begitu saja ya, Cek.
Terima kasih Kang Akum informasinya.
Alhamdulillah si Dedeh ketemu. Kamu yang aneh.
Ada apa minik-minik begitu?
Mau lihat-lihat situasi, Pak.
Rajin bener Hansip Ciraos sampai di sini.
Memangnya di sini teh ada yang mencurigakan?
Ada, Pak, tadi kebetulan lewat.
Kamu mau ketemu siapa?
Semua staf di sini teh sedang istirahat makan siang.
Mau main aja, Pak.
Ya sudah kalau begitu, saya tinggal dulu ya.
Jangan lupa diproses ya.
Ini kenapa petanya terbalik?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Tadi nggak ada kan?
Mau kasih kabar Dede sudah ketemu.
Ketemu di mana, Kang?
Oh, ya udah kalau gitu nanti saya kasih tahu ke Mas Suha dan ke yang lainnya ya, Kang.
Ya sudah begitu saja ya, Cek.
Terima kasih Kang Akum informasinya.
Alhamdulillah si Dedeh ketemu.
Mama mau ke rumah Mas Suha dulu ya.
Mama mau kasih tau ke Mas Suha sama orang-orang kalau si Dede udah ketemu.
Si Dede ketemu di mana, Mams?
Terus siapa yang nemuin?
Kalau nanya satu-satu.
Ketemunya di Ceger Ciciak yang nemuin si Om Akum.
Ya udah, Mama mau ke tempatnya Mas Suha dulu ya.
Kalau mau cicak.
Kebetulan ketemu kamu.
Kamu kasih tahu ke semua warga, Dede udah ketemu.
Ya, sekarang si Dede ada di rumah sakit.
Nanti sore insya Allah Maeros pulang ya.
Kasih tahu ke semua biar semuanya pada tahu.
Eh, Kang Atep.
Kelihatannya kamu lagi ngisi lagi ya?
Masuk atuh, Kang.
Kang Atep mau minum apa?
Kamu sama Koswara bisa bantu Akang.
Akang udah pusing.
Adik satu-satunya di kampung ini kan.
Ini masalah Ice.
ini masalah ijazahnya kan
Nggak mau pulang.
Maunya keluyuran aja.
Kagak mau sekolah.
Suruh berangkat sama Akang ke luar negeri.
Maksud akang teh gimana?
Koswara kan udah punya warung.
Bisa bantu-bantu Koswara.
Akang udah ngobrol juga sama emak.
Makanya Akang suruh cepet-cepet ke sini.
Bantu Akang ya, Kom.
Warung mah kecil, Kang.
Makasih ya, Kom.
Akang sangat berterima kasih.
Yaudah, Akang pamit dulu ya.
Biar si Ece akang suruh cepet cepet ke sini.
Baru aja mau merintis.
Baru aja mulai usaha.
Udah dititipin saudara.
Kaya aja belum.
Gimana kalau kayak beneran ini mah?
Dedeh teh sudah ditemukan.
Analisa komandan teh benar.
Dede ditemukan di Ceger Ciciak.
Sudah pasti di situ.
Nggak mungkin salah.
Komandan memang hebat.
Ayo kita merapat ke markas.

susah as gapu hapen